Seorang lansia terjebak arus Sungai Kalimalang saat buang air kecil pada Rabu pagi.
Warga pun mendapati lansia tersebut meminta tolong sambil berpegangan di antara turap kali.
Lansia tersebut kemudian dievakuasi warga dan polisi dari kolong jembatan Kalimalang, Duren Sawit, Jakarta Timur.
Beberapa warga dan polisi harus menceburkan diri ke sungai agar bisa menjangkau tubuh lansia ini.
Derasnya arus sungai sempat menyulitkan proses evakuasi.
Setelah berhasil dievakuasi, lansia ini kembali melanjutkan perjalanannya.
Warga Jalan Tenggiri Enggang Gading, Kelurahan Bukit Tunggal, Kota Palangkaraya dikejutkan dengan ditemukannya seorang pria yang tewas di atap rumah Selasa malam.
Korban pertama kali ditemukan oleh istrinya.
Menurut anak korban, mulanya sang ayah sedang memperbaiki aliran listrik karena lampu bagian dapur mati.
Polisi dan relawan kemanusiaan mengevakuasi jenazah.
Jasad korban dibawa ke rumah sakit terdekat untuk divisum terkait mencari penyebab pasti kematian korban berusia 40 tahun tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.